Anda masih di CNN Indonesia Connected, YouTube Pop-Up Space kembali hadir di Jakarta.
Setiap tahunnya YouTube Pop-up Space ini bertujuan untuk membantu mengembangkan kreator YouTube di Indonesia.
Untuk meningkatkan keterampilan dan menemukan kesuksesan di YouTube.
Platform berbagi video YouTube mengadakan rangkaian acara workshop bagi para kreator konten video Indonesia.
Yang selama ini telah ikut berkiprah membesarkan nama YouTube di tanah air.
Lewat inisiatif program bernama YouTube Pop-up Space Jakarta.
Anak perusahaan Google ini menggandeng komunitas kreatif.
Demi terciptanya konten yang lebih berkualitas ke depannya nanti.
Melalui YouTube Pop-up Space, sebanyak 12 kreator telah terpilih untuk mengikuti pelatihan YouTube Next Up.
Program tersebut diharapkan dapat membantu para kreator untuk mengembangkan kapasitas dan keterampilan.
Dalam memproduksi dan meningkatkan kualitas konten serta kanal mereka.
Sehingga ada peningkatan dalam jumlah subscriber. Salah.
Salah satu pemenang YouTube Next Up adalah kreator asal Semarang, Amanda Margaret.
Untuk Amanda, YouTube merupakan platform di mana ia bisa menuangkan ide dan kecintaannya terhadap sinema.
Saat ini Amanda telah memiliki sebanyak 22.000 subscriber.
Dan ia berharap YouTube Next Up bisa membantu jumlah tersebut meningkat.
Kita dikasih tahu semuanya, trik-trik kita growth viewers di YouTube dan segala macam itu sangat dikasih tahu.
Jadi secara praktikal emang membantu banget, secara tangible pun sangat membantu.
Karena kami disediain di sini mentor, jadi orang-orang yang emang sudah mengerti dari production video gitu.
Sampai orang-orang kreatornya pun langsung terjun ke kita gitu, membantu kita semuanya.
YouTube Pop-up Space di Jakarta adalah bentuk dukungan YouTube.
Dengan pertumbuhan yang luar biasa dari komunitas kreator YouTube di Indonesia.
Perkembangan YouTube di Indonesia.
Mengalami kemajuan yang pesat.
Menurut data YouTube per Maret 2019, pertumbuhan angka lokal kreator dengan 1 juta subscribers.
Telah mencapai lebih dari 200 channel.
Sedangkan lokal kreator dengan 100 ribu subscribers telah meningkat 3 kali lipat dibandingkan tahun lalu.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Oke, tidak cuma modal kamera dan rasa percaya diri.
Para kreator konten di situs YouTube ini juga sebetulnya membutuhkan kreativitas dan juga dedikasi ya.
Untuk membangun basis penontonnya sendiri.
Nah, beberapa tahun belakangan YouTube sebagai platform tidak hanya menjadi sebuah wadah.
Tapi juga memberikan dukungan kepada kreator lokal untuk berkembang dengan mudah.
Dan untuk membahasnya sudah bergabung bersama saya malam ini.
Oke, tapi sebetulnya saya masih punya satu narasumber lagi yang mungkin nanti akan bergabung dengan kami.
Ada satu youtuber yang namanya sudah tidak asing lagi.
Ada Kiri Astina.
Jika Anda seorang kreator konten,
Tentu tahu ya, YouTube Space.
Nah, ini dia sebuah rumah produksi yang memberikan pelatihan produksi.
Acara komunitas hingga pameran video digital.

Lokasi di 9 kota besar di dunia, rumah produksi.
Milik YouTube ini ingin menjadi wadah.
Bagi para kreator di berbagai negara di dunia untuk merekam video.
Dan mengajarkan apa yang ingin mereka sampaikan ke penonton lewat channel YouTube.
Bagi kreator konten YouTube yang ingin menggunakan fasilitas YouTube Space secara gratis,
Syarat utamanya harus memiliki setidaknya minimal 10.000 subscribers.
Setelah itu, dengan mudah Anda dapat melakukan booking atau pemesanan via laman resmi di youtubespace.first.com.
Mulai dari proses praproduksi, produksi hingga pasca produksi akan dipantau oleh YouTube.
Pada proses praproduksi contohnya, kreator dapat dengan bebas menentukan hari,
Waktu dan jenis ruangan apa yang mereka butuhkan.
Bahkan jika membutuhkan peralatan rekam, YouTube juga menyediakannya secara gratis.
Meskipun di Indonesia belum tersedia YouTube Space secara permanen untuk mengenalkan kepada creator di Indonesia.
YouTube mengadakan acara bertajuk YouTube Pop-Up Space di Indonesia setiap tahunnya.

kreator akan memiliki keuntungan yang sangat luar biasa
Tentunya ini menjadi salah satu jalur pembelajaran untuk memanfaatkan teknologi produksi terbaru.
Dengan pelatihan langsung dari pakar industri, produsen, dan dari pencipta kanal video terpopuler.

Oke, kita masih dengan tim YouTube dan juga ada satu YouTuber di sini.
Hai Kery Astina, apa kabar?
Yang hadir akhirnya ya di CNN Indonesia Connected.
Kita masih bahas soal bagaimana sih YouTube bisa engage para local creator.
Para creator konten di Indonesia dengan membuat pop up space di Jakarta.
Oke, back again to you, Chris.
We have seen before earlier in the package.
That many places being the YouTube Spaces, YouTube. Yep. Sure.
Space, and why in Indonesia only YouTube pop up?
Space if we considering the number of user in Indonesia?
Massive in here. That's a good.
Good question. So, you know, the
We are always looking at new locations to potentially put a permanent.
Space. As you can imagine, it's a
It's a massive undertaking and a big investment.
So we use the pop-ups to get a feel for the local market, to
Understand the different locations and to understand.
Kind of the vibe and the energy around the users and the creators.
We're always evaluating that and looking at that.
Nah, kalau bicara soal diversity of content in Indonesia.
Kerry, ini kan memilih jalur entertainment ya di apa namanya, di YouTube.
Kenapa memilih entertainment?
Kenapa tidak yang lain?
Dan sudah berapa lama di situ?
Jadi sebenarnya aku tuh awalnya tuh bikin apa pun yang aku bikin gitu.
Apa pun yang aku bikin.
Terus ketika yang naiknya entertain ya udah.
Akhirnya aku lanjutin terus gitu.
Dan kebetulan aku juga di entertainment.
Dan ketika masuknya ke entertainment, ke musik juga sih.
Terus komedi kayak gitu.
Kebetulan aku juga suka semuanya.
Jadi aku lanjutin sampai sekarang.
Oke, maybe I want to show you.
To remind you about what have Carrie done in YouTube.
Teman-teman boleh dibuka kita video dari Kerry.
Oke, ini dia.
Coba sayang kalau mau pakai jaran goyang.
Karena ku sudah punya penangkal. Ini parodi ya? Iya, betul.
Dan terjadi lagi.
Kisah lama yang terulang kembali.
Ku sudah pergi ke Belanda.
Ku juga sudah ke Uganda.
Ku pernah pergi ke.
Oke, video mana yang paling banyak viewersnya?
Yang.
Yang menirukan suara sama yang jaran goyang tadi.
Kayaknya 20-an ada, 20 jutaan.
Juta kali ditonton di YouTube.
Oke, apa sih sebetulnya proses produksi yang terjadi ketika Carrie bikin video sampai dengan dipublikasikan?
Sebenarnya kalau aku sih lama di ide sih, Mbak.
Jadi kalau misalnya ada ide bisa langsung aku eksekusi.
Besok pun bisa jadi gitu.
Kayak gitu. Kalau misalnya emang lagi nggak ada ide ya aku nggak maksain untuk upload terus gitu.
Aku lebih ke kualitas daripada kuantitas gitu.
Oke, Kerry ini salah satu pemenang dari YouTube Next Up 2000.
Apa yang membuat Kerry tertarik dengan rangkaian inisiatif yang dilakukan oleh YouTube?
Jadi dulu tuh awalnya nyoba-nyoba aja kan, dapat berita kalau ada YouTube Next Up.
Aku sih sebenarnya lebih ke ini kan ada hadiah uang tunainya juga untuk beli peralatan kan.
Dan waktu itu aku masih mulai mulai YouTube, jadi masih sangat lumayan uangnya gitu kan.
Kepake banget dan ada pelatihannya juga kebetulan.
Dan ya udah aku ikut, akhirnya kepilih.
Dan dia kan harus minimal, eh, maksimal.
Maksimal 100.000.
Iya, pas aku kepilih tuh aku 99 sekian gitu, 99 ribu sekian gitu.
Jadi aku rada bersyukur juga di saat yang lain pada pengen 100 ribu cepet-cepet, untungnya aku belum gitu.
Karena jadi bisa ikut Next Up kayak gitu.
Oke, nah ini ada sejumlah orang yang menganggap menjadi YouTuber ini become a career.
Kerim merujuk dengan pernyataan itu setuju atau enggak?
Karena emang kita bisa ngumpulin massa di situ gitu.
Ketika kita bisa ngumpulin massa, kita bisa menjual apa pun.
Like merchandise, terus ya jualan apa pun.
Mau bikin lagu sendiri pun aku jadi udah ada pendengar gitu.
Dulu pas aku belum memulai YouTube, mungkin aku suka bikin lagu dan nggak ada pendengar.
Ketika aku udah punya subscriber, mungkin aku cover-cover dulu.
Ketika udah punya massa yang banyak, aku bikin lagu ada yang denger kayak gitu.
Oke, subscribersnya ada berapa sekarang?
17 sih terakhir, 1,7 juta.
Gimana caranya Kerry kemudian men-trigger audiensnya untuk mengambil informasi yang positif aja nih dari konten-konten di YouTube?
Karena konten YouTube tidak, maksudnya ada beberapa lah yang juga dikatakan negatif gitu. Gimana?
Kalau aku sih selalu bikin video tuh ada tipe-tipenya.
Jadi kalau misalnya emang nggak menghibur, seenggaknya ada pesannya.
Misalnya nggak ada pesannya, seenggaknya menghibur, kayak gitu aja sih. Jadi nggak kosong gitu videonya.
Jadi ketika orang nonton video aku juga, dia nonton sampai habis karena emang menarik gitu.
Entah karena ada pesan yang bisa diambil, ada yang bisa dipelajari, kalau enggak ya menghibur dia aja gitu.
Walaupun nggak ada isinya, cuman seenggaknya bikin orang kehibur.
Ide pesannya tuh biasanya datang dari mana sih?
Nggak tahu, kadang kan tiba-tiba sih kayak tahu-tahu bikin set langsung catat di HP, langsung besoknya bikin.
Oke, ini data yang kita punya nih, ada sekitar 400 jam video yang diunggah tiap menitnya ke YouTube.
Kerry menjaga 1,7 juta subscribers itu gimana?
Dengan cara untuk nggak ngupload konten yang dalam kutip sampah gitu.
Jadi kan orang tuh kadang-kadang ada yang, ah, yang penting aku upload terus gitu.
Cuman nggak juga sih kalau kata aku.
Harus menjaga konten juga karena ketika kita ngupload yang biasa aja atau ngedowngrade si konten yang biasa kita buat bagus.
Jadi orang males, jadi kayak ya udah biasa aja, nggak ada spesialnya kayak gitu.
Kalau tadi kalau YouTube men-trigger teman-teman untuk bikin konten dengan YouTube Pop Up Space, kalau Kerry men-trigger teman-teman untuk jadi YouTubers itu gimana?
Cara untuk kayak tipsnya gitu atau gimana? Kalau
Untuk membangun channel sih menurut aku harus punya karakter gitu sih.
Ya, kayak misalnya.
Iya, kayak misalnya apa ya, kayak misalnya cewek kerudungan, kita kan punya Ria Ricis gitu kan, kayak gitu.
Terus kayak gamer Reza Oktovian kayak gitu.
Terus kalau misalnya parodi, oh kayak Riasina kayak gitu.
Kita harus punya klik kayak gitu sih, harus punya satu kata kunci yang emang.
Kayak gitu. Terus jangan ngikutin orang lain sih, karena kalau misalnya kita ngikutin orang lain, jatuhnya kita kayak plagiat, terus kita nggak bakalan ngelebihin orang itu gitu.
Jadi emang mendingan apa adanya aja sih gitu.
Apa adanya ya, be yourself.
Basic banget sih itu, tapi emang bener.
success for youtube terima kasih banyak gary
Terima kasih banyak, Erix.
Sukses terus, terus berkarya buat kami terhibur di sana ya.
Oke, sesaat lagi CNN Indonesia Connected masih akan kembali untuk Anda.
Kita akan ke informasi lainnya nanti dalam sepekan terakhir.
Anak di Kota Kendari, Sulawesi Tenggara dilaporkan hilang, dua korban ditemukan terlantar dan terluka.
Sementara dari internasional, kepolisian Selandia Baru merespon ancaman bom yang terjadi di kota Christchurch.
Seorang pria berusia 33 tahun ditahan atas insiden ini.